Mau ke mana, Jak?
Mau nyari si Tisna.
Buat nyak gua.
Nyak lo kenapa, Din?
Nyak gua sakit, Jak.
Kagak mau makan.
Lu bawa ke dokter kita, Din.
Kagak usah capek.
Ntar nambah sakit badannya.
Mukanya masih pucat.
Kagak usah olahraga dulu.
Siapa yang mau nyapu, Din?
Nya istirahat aja.
Cepat segar lagi.
Kalau nyak duduk aja.
Rumah bisa kotor, Din.
Dari tadi lu kagak lihat.
Ke mana ya tuh anak?
Udah, jawabannya ngeselin.
Apaan?
nomor yang anda hubungi
Nomor yang
Dapat menjawab panggilan Anda.
Silakan hubungi beberapa saat lagi.
Nyak udah makan buburnya.
Kagak enak makan.
Kalau kagak makan bakalan lemes terus.
Nyak udah sehat kok.
Kalau udah sehat itu kagak pucet.
Mulutnya juga kagak pahit.
Udah lu jangan ceramah mulu.
Udin anterin ke dokter aja ya, Nya.
Nyak kagak mau.
Udin beli obat aja.
Pur, lo di mana?
Kalau lo ketemu.
Suruh telepon gua.
Gua teleponin kagak diangkat-angkat.
Emangnya Pak Odi kenapa sih, Bang?
Tadi Babe telepon gua.
Katanya Pak Odi pingsan di pemancingan.
Ya Allah, terus gimana?
Gua kagak tahu dah, Min.
Makanya gue disuruh cari Tisna.
Bang, ojek ya.
Dia aja, Mbak, dia yang bawa perempuan.
Beli benang jauh amat.
Iya, sekalian sama langganan saya di pasar.
Gak usah, Mas Pur, saya jalan kaki aja.
Saya antar aja biar cepat sampai rumah, biar jahitannya nggak kepending.
Mas Pur tuh paling pintar deh kalau ngebujuk-bujuk.
Ya udah deh, naik ojek ya.
Belum, Tisna belum ketemu.
Iya, ntar ojak cari lagi.
Bang, ojek ya?
Aduh, saya lagi nggak ngojek, Bang.
Oh, kenapa Bang?
Ya emang saya lagi nggak narik aja.
Ya udah deh, makasih Bang.
Makasih, Mbak.
Sama Mas Pur.
Ini namanya saling menguntungkan.
Maksudnya saling menguntungkan gimana?
Mbak Ratna bisa cepat menyelesaikan jahitannya.
Nah, saya dapat ongkos ojek.
Mas Pur bisa aja.
Mas Pur mau mampir?
Gak usah, makasih, Mbak.
Saya mau ke pangkalan.
Lo mau ke mana, Jak?
Gua abis beli obat buat nyak gua.
Nyak lo kenapa, Din?
Kagak mau makan.
Lu bawa ke dokter kita, Din.
Itu dia, Jack.
Tapi kagak mau diajak ke dokter.
Ya lo cari aja dokter yang bisa dibawa ke rumah.
Emangnya ada, Jack?
Ya lu cari aja.
emangnya ada jok
emangnya ada jok
Bang.
emangnya ada jok
lia kagak nunggu mon seminar
yaudah kalau gitu mungkin kesana sekarang ya
Anternya ke mana?
Kepo banget lu John cuy.
Ojak mau ke mana?
Gue mau nyari si Tisna.
Yang bener lu.
Tadi sih di warung Haji Sodik.
Yaudah, gue jalan dulu.
Mau ke warung Haji Sodik, nemuin Tisna.
Mau ke mana, Bang?
Kebetulan ada lo.
Udah, cepetan jalan.
Ntar gua kasih tahu ke klinik apa.
Pak Ji, lihat si Tisna.
Terus ke mana?
Mana gue tahu.
Nanyain apaan sih, Jak?
Ya kagak ditanya.
Tisna perginya mau ke mana?
Tak gue tanya gue dibilang ke.
sampai jumpa lagi
Lagi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi